Dan yang paling penting, pemimpin Indonesia sekarang, ke depan, dan ke depannya lagi.
Siapa pun harus menyadari bahwa Indonesia ini beragam.
Harus sadar mengenai keberagaman Indonesia yang berbeda-beda.
Karena buat kita, keberagaman itu adalah kekayaan besar bangsa kita.
Ini prinsip bagi pemimpin Indonesia siapa pun sebagai negara besar.
Kita harus menyadari mengenai keberagaman itu.